Kok lama banget ya?
Aku tunggu lagi.
Pasti dia akan datang.
Selamat, kalian sudah menjadi sah suami istri.
Semoga menjadi keluarga yang sakinah.
Dia sudah kembali.
Ke kamar dulu.
Maafin aku udah mengkhianati kamu.
Mama gak tahu.
Apa yang Mama lakukan ini salah atau benar?
Dia kan orangnya.
Kalian boleh pergi.
Bella kok lama banget ya?
Aku tunggu lagi. Pasti dia akan datang.
Kamu di mana, Bella?
Siapa perempuan ini?
Kamu udah bangun?
Suster, tolong panggilkan dokter Saryono ya.
Kenapa? Kenapa nggak bisa digerakkan?
Kamu tenang dulu ya. Kita tunggu dokter dulu.
Kakiku kenapa, dokter?
Oh iya, ngomong-ngomong, pengantin wanitanya mana ya? Kok dari tadi belum kelihatan?
Oh, Bella sedang sibuk sama bayinya. Tadi bayinya lagi agak rewel. Oh ya, sebentar ya, saya panggil.
Panggilkan dulu Bellanya. Ah, tau gak sih Mas, Bu, Bella itu beruntung banget loh. Baru sebentar.
Ditinggal suaminya, dia udah nikah lagi. Sama pengusaha kaya pula. Kok bisa gitu sih? Ya iya.
Bu. Soalnya Reno itu dari dulu udah kejar-kejar si Bella. Padahal waktu itu Bella udah punya suami loh.
Aduh, kebangetan banget deh. Kayak nggak ada perempuan lain, ya kan? Ngaco banget. Memang dia
Ya iyalah, pastinya, apalagi. Dan yang pasti zaman sekarang gitu loh, Bu. Ya nggak sih? Dan kalau
Kemarin-kemarin ini sempat hits pelakor, kalau ini mah judulnya pebinor, perebut bini orang.
Ya kan? Cowoknya ngaco, ceweknya juga tetap aja ngaco juga. Iya enggak sih? Aduh. Dulu tuh si Bella tuh miskin.
Banget. Cuman dia tuh hobinya ngedeketin pengusaha-pengusaha kaya. Makanya waktu Afif meninggal terus mau dilamar sama Reno.
Langsung dia iyain sama si Bella.
Mertua dan istriku itu emang gak pernah bisa diam.
Mulutnya selalu memfitnah.
gak mau bu
Kamu kok udah ganti baju?
Tamu-tamu di luar kan belum pulang.
Lebih baik kamu ganti baju kamu temuin mereka.
Biar anak-anak sama mama ya.
Tamu dan pesta ini.
Itu semua untuk Reno.
Bukan untuk aku.
Lebih baik aku di sini sama anak-anak aja, mah.
Kamu gak boleh kayak gini.
Kamu nggak boleh kayak gini deh.
Ya walaupun kamu gak suka sama acara ini.
kamu gak suka sama tersenyum
Pesta ini.
Seenggaknya kita menghargai.
Apa yang udah Reno lakukan.
Dan korbankan untuk kita semua.